Presiden Joko Widodo meninjau kendaraan tempur di pabrik PT Pindad, Bandung, Jawa Barat pada Selasa.
Dalam kunjungan tersebut, Presiden Jokowi menyebut kendaraan tempur yang dimiliki PT Pindad semakin baik dan berkembang.
Presiden Joko Widodo berkunjung ke PT Pindad didampingi oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan Direktur Utama PT Pindad Abraham Mose.
Di PT Pindad, Jokowi berkeliling dengan menggunakan mobil Maung yang dikendarai oleh Prabowo.
Usai berkeliling, Jokowi menegaskan kondisi kendaraan tempur berkembang sangat pesat.
Perkembangan ini ditandai dengan meningkatnya Pindad sebagai perusahaan penghasil produk pertahanan di dunia.
Pendapatan yang diterima Pindad juga meningkat jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya, yaitu 25 triliun rupiah pada 2022 menjadi 27 triliun rupiah pada 2022.
Di tahun 2022 peringkat Pindad sebagai perusahaan pertahanan itu rankingnya di
Tahun 2022. Kita perkirakan tahun ini sudah masuk ke tahun 2024, kita perkirakan akan masuk ke angka 60.
Tetapi di 2025 kita sudah masuk ke top 15.
Jadi progresnya kelihatan.